Aktivitas penambangan emas tanpa izin terjadi di Desa Simpang Parit,
Kecamatan Renah Pembarap, Jambi pada Minggu siang kemarin.
Diperkirakan 7 hingga 10 orang hingga kini masih terjebak di dalam tambang ilegal tersebut.
Berdasarkan data sementara yang dihimpun dari pihak kepolisian setempat,
Korban yang terjebak di antaranya adalah M. Ali usia 33 tahun.
Warga Sungai Nilau, dan Gapur, 30 tahun, warga Tanjung Mudo.
Adapun selebihnya warga Jawa Barat yakni Basri, Hampir, Maman, Dedi, Mamat, dan Andri.
Hingga kini pihak kepolisian masih melakukan evakuasi dan penyelidikan atas kejadian itu.
Serta mengumpulkan data pasti korban yang terjebak dalam tambang ilegal tersebut.
Selain itu, pihak kepolisian sedang mengejar pemilik dan pemodal tambang.
Terhubung melalui sambungan telepon dengan Kompol Asep Sujarwadi.
Kepala Detasemen B Polda Jambi di Kecamatan Renah Pembarap Jambi.
Selamat sore Pak Asep, bagaimana kronologis kejadian terjebaknya para penambang ini?
Selamat sore Mbak Eva.
Ya, kebetulan saya baru keluar dari TKP untuk melihat langsung lokasi kejadiannya.
Bahwa kami laporkan bahwa kami beserta tim SAR gabungan dari Satuan Brimob.
Kemudian Polres Merangin, Kodim Merangin, dan Basarnas dan BPBD.
Kita sudah langsung di lokasi, kemudian kita sedang mengupayakan semaksimal mungkin.
Dengan perlengkapan dan peralatan yang ada, mudah-mudahan bisa ada hasilnya.
Iya, Pak Asep, berapa orang total yang terjebak?
Dan apakah kemudian evakuasi penambang ini menemui berbagai macam kendala, Pak?
Yang pertama, informasi dari masyarakat bahwa di dalam lubang diperkirakan masih ada 7 korban yang tertimbun tanah.
Kemudian 3 orang selamat.
Kita sedang mengupayakan untuk saat ini bagaimana caranya mengurangi debit air yang ada di dalam lubang.

Menggunakan mesin.

Sedang kita lihat secara mekanis apakah ada penurunan atau tidak.
Karena ini kendalanya adalah lubang ini bersampingan dengan sungai.
Dikhawatirkan bahwa air yang ada di dalam lubang ini merupakan rembesan daripada sungai yang ada di sebelahnya.
Baik, tadi Anda katakan ada 7 penambang.
yang diduga masih ada
Yang diduga masih terjebak di dalam tanah.
Dan tiga di antaranya sudah selamat, Pak.
Dari tiga orang ini apakah sudah memberikan keterangan?
Apa sebetulnya yang terjadi?
Kronologis kejadiannya seperti apa sehingga mereka ini terjebak di dalam tambang ini, Pak?
Yang tiga sedang kita upayakan ditemukan oleh pihak kepolisian dari Polsek maupun dari Koramil.
Untuk dimintai keterangan.
Sehingga berdasarkan keterangan dari tiga orang tersebut.
Kita bisa memastikan posisi ataupun bagaimana situasi di dalam begitu, Mbak.
Baik, kendala-kendalanya Pak.
Apa saja yang menjadi penghambat proses evakuasi?
Yang pertama memang jaraknya jauh dari pemukiman.
Ya, karena berada di daerah aliran sungai, yaitu di Sungai Batang Merangin.
Yang kedua, lubang jarum ini.
Ataupun lubang penambang ini jaraknya ataupun berdekatan dengan sungai.
Jadi bisa dikhawatirkan bahwa air yang ada ini adalah air jebolan ataupun terusan dari sungai begitu.
Itu yang kita khawatirkan itu.
Baik, karena itu upaya pertama adalah kemudian mengurangi debit air terlebih dahulu begitu ya Pak.
Iya betul, sementara kita masih menggunakan satu mesin.
Ini sedang kita upayakan menambah dua mesin lagi.
Ini sedang dalam perjalanan.
Supaya air di dalam lubang ini bisa kita kurangi dengan cepat.
Baik, cuaca di lokasi sendiri seperti apa, Pak?
Untuk cuaca, alhamdulillah sampai hari ini cerah.
Cukup mendukung untuk kegiatan operasi.
Dan tim SAR gabungan saat ini berada di lokasi melaksanakan kegiatan selama 24 jam.
Jadi kita mendirikan posko di lokasi.
Baik, rencananya untuk proses evakuasi ini sendiri akan seperti apa, Pak?
Pertama, mengurangi debit air.
Kemudian akan berapa lama proses ini akan direncanakan berlangsung?
Untuk sementara waktunya yang diberikan adalah 7 hari.
7 hari terhitung dari hari ini.
Kemudian kita upayakan semaksimal mungkin.
Sementara alat yang ada yang bisa dan memungkinkan digunakan adalah menggunakan alat penyedot air.
Yang saat ini sudah kita pasang dan sudah kita hidupkan.
Proses pengeringan di lubang tersebut.
Baiklah, Kompol Asep Sujarwadi, Kepala Detasemen B Polda Jambi.
Terima kasih atas informasinya, Pak.
Selamat terus melakukan evakuasi.
Semoga saja para penambang ini bisa ditemukan, Pak, dalam keadaan selamat.
Terima kasih Kompol Asep Sujarwadi.